Nama depan, nama tengah, ataukah nama panggilan, ataukah nama sambung.
Saya nggak tahu.
Tapi kenapa Bapak cari Adi ini ya, Pak?
Kenapa saya cari Adi?
Karena saya curiga semua teror yang berhubungan dengan keluarga saya ini.
Ada hubungannya dengan perempuan yang bernama Jessica.
Coba kamu pikir deh.
Mama.
Bagus kan?
Aku mau pakai ini buat ke villa besok.
Keren banget sih anak mama ini.
Kamu lucu sekali. Siapa yang pilihin baju? Kamu pilih sendiri?
Aku mau tanya deh.
Iya, persis anak kamu banget. Eh, terus besok.
Nanti ya, Papa mandi dulu ya.
Papa juga habis dari luar kan, jadi bersih-bersih dulu ya.
Mama ke papa dulu ya, sayang.
Besok rambutnya dikunci.
Pakai pita pink juga ya.
Emang aku baru sehari dua hari kenal sama kamu.
Kenapa? Ini kayak.
Ya, Pak Sanusi.
Ini saya lagi di Mall Puri Plaza dan saya barusan melihat Pak Randy ada di sini.
Memang Randy hari ini saya berikan cuti.
Iya, Pak, tapi saya melihat Pak Randy.
Dia lagi jalan sama Jessica.
Tapi Mas, mungkin Pak Sanusi salah lihat kali.
Sanusi sangat yakin dia nggak salah lihat.
Ya udah gini aja.
Dia seharian sama Pak Randy apa enggak?
Kalau kamu sudah sampai rumah dan gak bersama Randy.
Mas, di loudspeaker aku mau denger.
Halo, selamat malam Pak Al.
Ini saya udah sampai rumah dan.
Pak Randy juga udah pulang.
Kenapa ya, Pak?
Tadi waktu pas di mall.
Itu kamu memang dari awal berangkat sama Randy ya?
Enggak sih, Pak.
Jadi tadi saya mampir ke mall aja cuma buat beli roti.
Terus saya ketemu sama Pak Randy yang baru keluar dari kafe.
Eh, Pak Randy ngajakin saya untuk.
Jadi saya naik mobilnya Pak Randy deh.
Berarti memang dari awal nggak sama Randy ya?
Berarti itu Randy sendirian ya?
Iya, Pak, sendiri.
Kamu dengar sendiri kan?
Dari awal itu Randy sendiri.
Berarti dia memang benar-benar sama Jessica.
Terus buat apa dia bohongin saya?
Tapi buat apa ya Pak Randy nutupin sama kamu, Mas?
Emang apa faedahnya?
Gimana caranya, Bal?
Kau bisa nggak tahu Adi kerja buat Aldebaran?
Jadi adik-adik ini kerja di perusahaan gue.
Gue gak pernah tahu.

Apakah kamu kenal dengan yang namanya

Saya nggak tahu soalnya Adi ini nama asli.
Atau nama depan, nama tengah.
Saya nggak tahu.
tapi kenapa bapak cari adi ini ya pak
Cari Adi.

Karena saya curiga semua teror yang berhubungan dengan keluarga saya ini.
Ada hubungannya dengan perempuan yang bernama Jessica.
Coba kamu pikir deh.
Kalau Randy itu nyembunyiin sesuatu.
Jangan-jangan Randy ini Adi.
Kamu inget gak sih waktu itu Elsa pernah bilang sama kita?
Kalau dia temennya punya pacar.
Dan pacarnya itu namanya Adi.
Dan Elsa bilang Adi itu adalah Randy.
Mbak, sebenarnya gue mau ngenalin temen gue yang satunya lagi.
Tapi kayaknya dia lagi di kamar deh.
Ya udah gak apa-apa lah.
Oh iya, Mbak.
Temen gue bilang kalau dia itu punya pacar namanya Adi.
Tapi ternyata pas gue liat fotonya.
Ternyata pacarnya itu Randy loh.
Iya, asistennya Al.
Astaga, ya Allah.
Kalau temennya itu punya tunangan namanya Adi.
Ya Allah, kenapa saya bisa nggak ingat ya?
Saya kira waktu itu omongan Elsa tuh ngelantur.
Makanya saya nggak terlalu nanggepin secara serius.
Elsa waktu itu sempat ngomong nggak ya?
Nama temennya itu siapa?
Waktu itu kan dia nggak sempet ngomong, Mas.
Temen kamu namanya siapa ya?
Mbak Elsa, sekarang waktunya activity.
Yaudah, gue ke activity dulu.

ya udah gue ke aula
Jangan temennya Elsa itu namanya Jessica.
Itu sekretaris papa kamu, Mas.
Jadi kamu ke Bandung?
Kok aku gak diajak?
Karena aku mau memastikan semuanya dulu, Ma.
Kamu inget gak?
Kemarin malam kita ketemu Ricky di restoran.
Sampai jumpa.